Bank Indonesia dan Asian Development Bank kembali menyoroti pentingnya reformasi struktural bagi negara-negara berkembang di Asia.
Dalam seminar tersebut, hadir sejumlah pembicara terkemuka dari mancanegara.
Pada kesempatan itu, Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo mengungkapkan,
Reformasi struktural merupakan kunci untuk mencapai pertumbuhan ekonomi yang tinggi dan berkelanjutan.
In this juncture, we are arriving at the point why domestic economic strength needs.
To be increased, and the effective way to do it is by raising its own growth potential. Monetary and fiscal policies are meant
Indonesia included, to focus on structural reform to boost economic growth in a sustainable manner.
Melalui workshop dan seminar bertaraf
Nasional, BI dan ADB mengupas terobosan-terobosan untuk mempercepat reformasi struktural.
Salah satu terobosannya adalah dengan metode growth diagnostic.
Di beberapa negara dan organisasi internasional termasuk IMF dan World Bank,
Metode growth diagnostic telah menjadi kunci sarana dalam memformulasikan strategi pembangunan dan reformasi struktural.
Metode tersebut dinilai mampu mengidentifikasi akar permasalahan.
Yang mengakibatkan ekonomi suatu negara jauh di bawah kapasitas seharusnya.
Kalau structural reform memang di semua area perlu dilakukan.
Yang paling utama adalah investasi dan infrastruktur.
Dan itu didukung juga dengan hasil grup diagnostik kita yang
Di seluruh wilayah Indonesia, baik nasional maupun wilayah.
Masalah keterkendala infrastruktur itu menjadi salah satu yang kita sebut most binding constraint.
Yang mendorong investasi swasta dan pertumbuhan ekonomi.
Makanya percepatan pembangunan infrastruktur itu akan sangat penting.
Karena tidak hanya meningkatkan modal, tapi juga biaya distribusi, efisiensi, dan segala macam.
You like it or not, kita harus menjadi bagian dari itu ya.
Karena itu kita harus fasilitasi.
Awal-awalnya memang kita akan depend on skill dari outside.
Tapi itulah bagian awal dari untuk membangun industri itu gitu kan.
Begitu itu masuk dan menjadi growth industry, orang-orang kita akan tertarik.
Tapi kalau kita sementara menutup, maka orang kita tidak akan pernah tertarik ke sana gitu.
Ini akan menjadi bagian dari revolusi pertumbuhan di urban sector ke depan.
BI bersama ADB telah melakukan kajian growth diagnostic.
Kajian tersebut dirangkum dalam buku berjudul Growth Diagnostic.
Diharapkan adanya kajian tersebut dapat memberikan masukan.
Baik kepada pemerintah pusat maupun pemerintah daerah.
Untuk menyusun strategi pembangunan di seluruh wilayah Indonesia.